Istirahat ya, Pak.
Papa istirahat dulu ya.
Kamu udah tahu dari dulu kan?
Mau tidur di kamar tamu, Ma.
Tidur di kamar tamu.
Kalau ngeliat Nino semarah ini.
Apa mungkin ya Elsa selingkuh, Pak?
Tapi rasanya nggak mungkin.
Kalau Elsa selingkuh.
Mereka selalu mesra kok.
Ya, semoga aja enggak, Ma.
Apa benar ketakutanku terjadi?
Yang kulihat di hotel memang Elsa.
Sehingga Nino semarah ini.
Rasanya gue gak kuat lagi.
Persoalan Reina belum selesai.
Papa marah besar.
Dan sekarang pernikahan gue sama Nino pun masih menghadapi masalah.
pernikahan gue pasti rezeki maria
kemudian ajar m tiga pintu
Kenapa rumah tangga aku jadi seperti ini?
Rumah tangga aku berantakan.
Bahkan terjadi pembunuhan di rumah ini.
Seperti ini lagi.
Apa yang sudah aku lakukan?
Sampai ini terasa seperti hukuman buatku, ya Allah.
yang mengin realizes
jangan mau oh
Kamu emang gak tahu kalau Mbak Andin hamil?
Pasti Nino tahu. Nino kan suaminya.
Tapi dia sendiri yang menceritakan ke aku.
Dan dia bilang sama aku untuk merahasiakan itu.
Itu semua karena.
Karena anak yang dikandung Mbak Andin itu.
Dulu gue fitnah Mbak Andin.
Sekarang Ricky fitnah gue.
Apa ini karma buat gue?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, kalian lelah sekali.
Gemoy, kita bersih-bersih yuk.
Aku bersih-bersih dulu ya.
Ya udah sana bersih bersih dulu.
Terus gimana hasil pemeriksaan papa kamu?
Alhamdulillah semuanya baik.
Papa Surya sehat.
Dan Andin juga udah cerita semuanya tentang Rena ke Papa Surya.
Terus gimana, Pak Surya?
Tadi Papa Surya sempat shock.
Dia sempat sakit juga.
Ditambah lagi Elsa datang melakukan pembelaan.
Semuanya aman tapi kok.
Setelah itu dokter datang menangani papa.
Dan alhamdulillah papa sudah kembali sehat.
Dan papa juga lega, seneng dengar ternyata cucunya masih hidup.
Apalagi papa tahu ternyata cucu kandungnya adalah Reina.
Dan papa juga udah setuju dengan aku dan Andin.
Untuk keep dulu masalah ini dari Nino.
Kamu gak apa-apa, Din?
Mama tahu kamu pasti keberatan karena.
Pasti kamu ingin semuanya terbuka, jelas ke Nino.
Supaya membuktikan supaya kamu gak bersalah.
Untuk saat ini kesehatan mama lebih penting dari itu semua.

Ya.
terima kasih ya
Papa.
Pak, istirahat dulu ya.
Kamu udah tahu dari dulu kan?
Kalau Elsa membuang anaknya Andin ke panti asuhan.
Aku tahu belum lama ini juga, Pak.
Kamu tahu dari mana?
Waktu itu Elsa dapat telepon.
Yang bicara soal anak yang dibuang sama Elsa 4 tahun yang lalu.

Benar.